Prosesi pengambilan api obor Asian Games 2018 di Mrapen, Jawa Tengah direncanakan berlangsung pada esok pagi.
Sumber api abadi di Mrapen, Jawa Tengah akan menjadi salah satu tempat pengambilan api obor.
Kawasan sumber api abadi di Mrapen juga dipercaya sebagai peninggalan Sunan Kalijaga. Dari sekian banyak sumber api abadi yang ada di Indonesia,
Sumber api abadi Mrapen yang terletak di Kabupaten Grobogan, Jawa Tengah dipilih menjadi tempat pengambilan api untuk obor Asian Games 2018 Agustus mendatang di Jakarta dan Palembang. Pemilihan tempat ini bukan tanpa alasan, sebab api untuk obor
Juga diambil dari Mrapen.
Sebut saja Pesta Olahraga Negara-Negara Berkembang atau Ganevo pertama tahun 1960.
Kemudian ada PON ke-10 tahun 81 yang diadakan di Jakarta.
Dan terakhir, PON ke-14 tahun 1996 yang juga diadakan di Jakarta.
Merupakan fenomena geologi berupa api yang menyala akibat terbakarnya gas bumi yang muncul ke permukaan.
Membuat sumber api abadi Mrapen menjadi salah satu objek wisata.
Namun, kepercayaan yang berkembang di masyarakat.
Membuat Mrapen tak hanya sekedar menjadi tempat wisata.
Biasanya orang datang ke sini itu biasanya membaca doa di sini.
Karena ini salah satu peninggalan Sunan Kalijaga.
Kalau orang datang ke sini, itu yang dituju untuk wisata religi yang pertama adalah Batu Bobot.
Itu pada ngapain, Mas, kalau di Batu Bobot?
Biasanya berdoa bersama di sini.
Kemudian nanti dengan doa itu, dengan perantara batu ini.
Nanti biasanya mereka memanjatkan doa.
Insya Allah doanya bisa terkabul kalau bisa kuat mengangkat batu ini.
Nah, kalau tadi kan ada batu bobot nih Mas. Ini kalau Sendang Dudo ini apa nih Mas?
Ya, Sendang Duduk ini juga peninggalan Sunan Kalijaga.
Jadi ini berupa air yang kelihatannya mendidih tapi airnya dingin.
Jadi tidak panas.
Nah, air ini mengandung belerang.
Konon menurut cerita.
Masyarakat bisa menyimpulkan.
Beberapa penyakit.
Tapi kok ada orang yang berdoa juga di Sendang Dudo ini ya, Mas ya?
Ya, mungkin mereka mencari berkah dari peninggalan dari Sunan Kalijaga.
Dari airnya itu bisa untuk menimbulkan penyakit.
Kini, Mrapen akan kembali menjadi pusat perhatian.
Api untuk obor Asian Games 2018 yang diambil dari Mrapen.
Akan disatukan di kawasan Candi Prambanan dengan api yang diambil dari India sebagai negara kelahiran Asian Games.
Obor ini nantinya akan diarak keliling 54 kota di 18 provinsi di Indonesia.
Sebelum digunakan untuk menyulut kaldron di Stadion Utama GBK.
Sebagai penanda dimulainya Asian Games ke-18 pada 18 Agustus mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Grobogan.